Masalah akurasi data kasus COVID-19 kembali mencuat setelah ditemukan perbedaan data.
Antara pemerintah pusat dan juga daerah dalam penambahan kasus COVID-19?
Pemerintah Jawa Tengah bahkan melayangkan protes terkait masalah data.
Dan hal serupa juga terjadi di Jawa Barat dan juga Papua.
Mengapa persoalan data ini masih saja terjadi padahal sudah 9 bulan sejak pandemi?
Bagaimana dampaknya terhadap penanganan COVID-19 di Indonesia?
Kita akan coba bahas ya pada malam hari ini terkait dengan sengkarut data COVID-19.
Ini ada tiga narasumber yang sudah bergabung bersama dengan saya.
Dari luar studio ada Mas Diki Budiman, epidemiolog dari Universitas Griffith Australia.
Selamat malam Mas Diki Budiman.
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Dan ada Mbak Elina Ciptadi, co-founder dari Kawal COVID-19.
Selamat malam, Mbak Elina.
Baik, ada Ibu Endang Murni Prasetyowati, Kasubdit Surveillance Dirjen.
Selamat malam, Bu Endang.
Oke, kita masih tunggu sambungan audio dengan Bu Endang.
Tapi sebelum saya ke Bu Endang, saya akan ke Mbak Elina dulu dari Kawal COVID-19.
Mbak Elina, ini sudah mulai mencuat lagi kasus permasalahan sengkarut data COVID-19.
Dari teman-teman kawal COVID-19, sebetulnya apa saja temuan-temuan terkait dengan tidak sinkronan data antara pusat dan juga daerah?
Terima kasih, Bang Reinhard. Ini kita ada tiga temuan yang utama ya. Dan ini secara sporadis.
terima kasih mbak elina

Sebagai tetapi
Hal yang secara konsisten kami temui itu adalah data versi pusat, versi provinsi dengan versi corona.
Sorry, ini tadi ada audio lain yang masuk soalnya.
Oke, bisa dilanjutkan Mbak Elina, silakan.
Oke, jadi saya ulangi, jadi ada tiga hal yang kami temukan.
Itu yang pertama adalah gap data antara versi pusat, versi provinsi, dan versi kabupaten kota.
Jadi yang beberapa hari ini bahas itu Jawa Tengah ya.
Dan ini misalnya kami.
Misalnya banyak gitu.
Kepala Dinkesda itu mengatakan bahwa di Banyumas itu yang meninggal setiap hari itu.
Nah, cuman kadang-kadang itu di Jateng melaporkan kematian hari ini itu 5.
Kalau di Banyuwangi aja ada lima, masa se-Jawa.
Itu salah satu contohnya.
Dan yang kedua itu kami melihat ada data yang kadang di patel istilah kami ya.
Jadi ini yang seperti kemarin dilihat dengan.
Papua. Jadi datanya tidak ada penambahan.
Selama beberapa waktu.
Dan kemudian ketika naik, naiknya sekaligus dari 1.000 dan
Ternyata ini data rapelan sejak pertengahan November.
Kemudian ketiga itu adalah data.
Sajikan kepada publik itu.
Bagian tidak sama.
Ada provinsi-provinsi yang tidak menunjukkan data tes yang dilakukan di daerahnya berapa setiap hari.
Kemudian ada provinsi-provinsi yang tidak menunjukkan angka yang probable.
Kalau kita lihat dari WHO, mereka mensyaratkan agar kematian dari pasien dengan gejala yang konsisten dengan COVID.
Tapi karena satu atau dan lain hal itu tesnya tidak kondusif atau sudah meninggal sebelum hasil tesnya itu.
jadi kalau kita lihat dari sku mereka mencarakan agar kematian dari pasien dengan bidala yang konsisten dengan covid
Itu mereka tergolong kematian probable.
Dan juga ada beberapa provinsi yang tidak melaporkan berapa jumlah suspek dan berapa jumlah kontak erat di daerahnya.
Jadi cuma kasus positif aja, terus yang sembuh, kemudian yang meninggal terkonfirmasi COVID.
Jadi itu tiga hal yang kami banyak temui.
Jadi gap data, rapelan, dan juga data yang disajikan ke publik itu tidak sama.
Baik, baik Mbak Elina.
Jadi ada tiga temuan dari Kawal COVID yang memang kalau di garis bawahi adalah data yang tidak sama antara daerah dan juga pusat.
Kemudian juga adanya rapel data gitu ya, dan ini terjadi secara sporadis.
Sebetulnya tidak hanya di Jawa Tengah atau mungkin di Papua, tapi juga di daerah-daerah yang lain, bahkan di level kabupaten dan juga kota.
Bu Endang sudah bisa mendengar, Bu Endang?
Baik, Bu Endang, ada penjelasan Bu dari Kemenkes atau dari pemerintah mengenai sengkarut data ini Bu?
Ini beberapa hari terakhir terjadi.
Sehingga banyak orang menjadi bingung sebenarnya.
Ya, ya, terima kasih Pak.
Jadi sebetulnya begini, perlu kami sampaikan juga ya, kalau untuk COVID-19 ini.
Jadi Menteri Kesehatan sudah mengeluarkan surat edaran ya pada bulan Juni yang lalu.
Di mana sistem informasi untuk COVID-19 ini secara nasional adalah menggunakan All Record TC 19.
Dan sistem informasi ini sebetulnya sudah dibangun dari hulu ke hilir.
Jadi sebetulnya menurut saya.
Kalau ini diimplementasikan secara benar gitu ya dan real time.
Itu menjadi data yang memang benar-benar update.
Karena dimulai dari sejak spesimen itu diambil di faskes, ya, rumah sakit.
Kemudian mereka itu rumah sakit harus meng-entry.
Meng-input data dasar dari pasien tersebut.
Dan kemudian aplikasi tersebut bisa dibaca oleh laboratorium pemeriksa.
Untuk meng input juga hasilnya.
Negatif atau positif atau inkonklusif dan sebagainya.
Kemudian Dinas Kesehatan.
Kabupaten kota akan melakukan verifikasi. Ya.
Apakah bus tersebut itu memang benar-benar domisili di kabupaten kota itu, begitu.
Kemudian provinsi mempunyai tugas yang lain lagi.
Punya tugas lagi yang sama, yaitu melakukan verifikasi ulang lagi. Gitu.
Supaya tidak terjadi kesalahan-kesalahan.
Ataupun kemarin ya ada double data dan sebagainya.
Kemudian nanti di akhir setiap jam 12.
Itu provinsi akan mengirim data ke pusat ya.
Di mana nanti tim dari PHOC tersebut akan melakukan rekapitulasi data.
Dari seluruh provinsi yang ada di Indonesia ini.
Penarikan data setiap jam 12.
Untuk kemudian disampaikan ke Satgas ya.
Untuk dilakukan rilis kepada publik.
Sehingga sebetulnya sistem informasi ini.
Apabila memang diimplementasikan dengan benar dan real time.
Itu bisa menutup kemungkinan adanya sebetulnya.
Perbedaan data antara pusat dan daerah.
Itu yang kita harapkan, ya Pak.
Kalau kemudian hari ini kita dihadapkan dengan fakta datanya tidak sinkron.
Ini bagaimana, Bu?
Ini yang salah apakah sistemnya?
Atau memang daerah yang juga tidak meng input data?
Atau justru di pusatnya, di satgasnya?
Ini kan kita harus cari tahu pangkalnya ada di mana masalahnya.
Jadi ada beberapa permasalahan, Pak.
Jadi di antaranya adalah sebetulnya kita harapkan adalah pemeriksaan itu tepat ya.
Hasilnya sehingga bisa segera langsung dilakukan langkah-langkah tindakan ya.
Intervensi selanjutnya ya.
Dengan tracing, kemudian dengan isolasi ataupun karantina.
Tetapi permasalahannya memang ada berbagai macam sebab ya.
Mungkin masih ada juga antrian lab ya.
Misalnya seperti contohnya Labkesda Bandung ini.
Spesimennya sangat banyak.
Yang harus mereka lakukan pemeriksaan.
Apalagi memang saat saat ini memang kasusnya memang sedang meningkat ya.
Di beberapa daerah tadi sudah disampaikan.
Dan kemudian juga tadi beberapa permasalahan dalam apa ya.
Input secara data yang tadi.
Tetapi ada juga permasalahan misalnya daerah itu mempunyai sistem informasi sendiri-sendiri.
Seperti misalnya di Jawa Barat ada Pikobar ya.
Kemudian di Jawa Tengah ada Corona Jateng.
Nah, agar ini memudahkan teman-teman daerah supaya tidak menginput double-double pekerjaan seperti itu.
Saat ini memang Pusdatin ya, Pusat Data dan Informasi Kementerian Kesehatan.
Sedang melakukan proses integrasi ya.
Agar desa tersebut menjadi connect ya.
Antara off record dengan sistem informasi yang dibangun di provinsi tersebut.
Harapannya tadi data itu menjadi lebih cepat.
Diterima di pusat, tidak terjadi delay-delay.
Seperti yang saat ini.
Oke, oke. Saya ke Pak Diki dulu.
Pak Diki, sudah 9 bulan kita berhadapan dengan COVID-19.
Tapi kita juga masih dihadapkan juga dengan permasalahan data ini.
Apa yang Anda lihat dari problem ini dan seberapa berdampak kasus perbedaan data ini terhadap penanganan COVID-19 kita?
Ini Bang Rehat, ini sebetulnya bukan hal aneh karena di 13 April lalu.
Itu sudah disampaikan sendiri oleh.
Satgas maupun oleh.
Saat itu jubirnya masih Pak Ahmad.
Beliau mengatakan bahwa ada masalah sinkronisasi data daerah dan pusat.
Nah, ini artinya sudah mau masuk ke bulan ke-10.
Dan juga harus diketahui bahwa salah satu rekomendasi dari Intra Action Review.
Adalah masalah sinkronisasi data ini.
Jadi ini adalah PR yang
Sudah terlalu lama.
Dan harus diketahui, negara yang berhasil mengendalikan pandeminya.
Itu tidak ada masalah dalam kaitan data.
Walaupun ada ya sangat minim, sangat minim.
Ini artinya betapa pentingnya masalah penyediaan data.
Sinkronisasi data, update data, dan validitas dari data.
Untuk menentukan ketepatan strategi yang dipilih.
Apakah misalnya pelonggaran, apakah bentuknya PSBB, dan lain sebagainya.
nah inilah yang penting
Inilah yang salah satu menjadi penyebab.
Kenapa gelombang pertama kita ini belum selesai?
Ini harus diakui dan ini tentu harus menjadi catatan kita semua.
Dan ini ada peran.
Ada Mbak Elina di sini dan saya juga salah satu yang mensupport lapor COVID ya.
Itu tidak memperbaharui datanya, Mbak Endang.
Nah, ini artinya sebetulnya.
Saya tahulah peran di pusat ini begitu banyak ya, besar.
Dan tapi harus diingat bahwa yang utama ini di kabupaten kota. Kita ini untuk kesehatan ini sudah otonomi daerah.
Sehingga begitu besar peran perbaikan data harus dimulai dari bawah.
Dan sebetulnya kita ini sampai saat ini, Bang Rehat, kita ini belum punya satu sistem data kesehatan nasional yang cukup mumpuni ya.
Ingat, salah satu yang sekarang juga mengemuka masalahnya terkait data adalah masalah vaksin.
Bio Farma sudah mengeluh juga masalah data ini.
Karena nanti ada vaksin yang harus diberikan pada orang yang artinya harus yang gratis.
Nah, ini perlu data kesehatan. Ini juga ada double atau triple data.
Nah, ini artinya masalah data ini memang sudah ada sebelum pandemi ini, Bang Rehat.
Tapi artinya kita harus segera perbaiki.
Dan ini bukan hanya untuk kepentingan.
ini bukan hanya kepentingan pandemi covid sembilan belas saja
Tapi kita ini akan menghadapi banyak ancaman ke depan.
Sehingga kita harus perlu memperbaiki dengan segera masalah data ini.
Ini pendapat singkat dulu. Oke.
Oke, Mbak Elina, kalau dari teman-teman kawal COVID yang menjadi masalah sebetulnya ada di mana?
Mbak Elina. Tadi juga Bu Endang juga sudah memaparkan dari hulu ke hilir seperti apa.
Kemudian memang juga mau mengakui bahwa memang ada kekurangan di sana sini.
Kalau dari teman-teman kawal COVID, ini ada di mana problem utamanya?
Apakah karena di daerah punya
Punya sistem masing-masing.
Apakah ini sistem saja?
Atau memang upaya untuk memaksimalkan data ini belum cukup maksimal dilakukan oleh masing masing daerah dan juga di pemerintah pusat?
Kita bahas di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Karut data COVID-19 berlanjut, itulah topik utama kita malam hari ini.
Tadi sudah dipaparkan oleh masing-masing narasumber.
Ada Pak Diki, ada Mbak Elina, dan juga ada Mbak Endang.
Saya akan ke Mbak Elina lagi.
Mbak Elina, dari tiga temuan tadi yang sudah disampaikan tadi di awal oleh Kawal COVID-19,
Kalau ditarik benang merahnya, ini masalahnya ada di mana dan kenapa?
Nah, karena kami berada di luar sistem.
Jadi kami hanya menganalisa berdasarkan data yang disediakan kepada publik.
Jadi kami ini bisa menganalisa berdasarkan apa yang kami sebut sebagai user experience.
Nah, kami punya tim yang setiap hari itu melihat data per provinsi.
Jadi kita punya person in charge untuk tiap provinsi.
Dan cara kami mendapatkan datanya itu ternyata juga itu sendiri sudah sangat beragam.
Jadi ada yang sudah.
Ada PDF-nya di website-nya.
Ada yang kayak peta, kemudian ada panahnya seperti itu.
Ada yang bentuknya infografis.
Ada yang bentuknya spreadsheet.
Tapi ada juga yang kami setiap hari harus melihat video di YouTube.
Jadi bayangkan itu relawan kami setiap hari ngeliatin YouTube yang cukup panjang gitu untuk menunggu apa sih namanya tetesan angka-angka.
Dan kemudian itu kami integrasikan ke dalam satu spreadsheet yang sudah kami siapkan sendiri gitu.
Dan ini yang dari level web corona di daerah.
Dan kemudian data itu kami bandingkan dengan update data yang ada di covid19.go.id.
Ini semuanya datanya publik.
Jadi sistem inputnya sendiri beda.
Visualisasi dari data itu beda.
Dan kemudian data yang disajikan ke publik itu dari tiap daerah itu juga.
Jadi tadi seperti yang saya sebutkan juga itu ada yang data kematian probable disebut, ada yang enggak.
Ada yang data tes perhariannya itu disebut, ada yang enggak.
Padahal kalau kita melihat itu impact-nya adalah ada banyak keputusan strategis yang bergantung dari data ini.
Misalnya gitu, pembukaan tempat ibadah, pembukaan sekolah, fasilitas umum apa yang perlu ditutup, apa yang perlu dibuka.
Di mana pembatasan-pembatasan itu perlu dilakukan.
Itu semuanya bergantung pada data yang tidak hanya akurat, tapi juga terkini dan juga valid.
Karena ya kalau kita melihat kasus seperti data Rapelan gitu.
Bayangkan yang terjadi ketika misalnya kasusnya tiap hari di provinsi atau kabupaten tertentu lah.
Ketika kita melihat kasus dari yang nol itu kan kita senang gitu.
Oh, ini pandeminya sudah terkendali.
Kemudian 2 minggu kemudian kasusnya jadi loh kok.
Tiba-tiba pengumuman 1.200 atau 1.700 gitu.
Nah, kita jadi kaget lah, kemarin yang nol itu apa gitu.
Jadi istilahnya ada false sense of security karena datanya tidak apa sih namanya, tidak rutin setiap hari itu sajikan.
Jadi bisa jadi dalam rentang waktu itu bisa jadi ada keputusan-keputusan reopening yang dibuat karena berpikir itu sudah aman.
Atau ada orang yang sebelumnya di rumah aja mulai berani keluar rumah, mulai berani berkegiatan dan ketemu dengan teman-temannya karena berpikir ini sudah aman.
Nah, kemudian tiba-tiba istilahnya ya, mereka dihajar oleh data rapelan yang kemudian, nah loh ternyata masih seperti ini gitu.
Kalau kita ingin mencegah kepanikan, kalau kita ingin mendidik, mengedukasi warga itu untuk membuat keputusan sendiri.
Kita harus melengkapi mereka dengan data yang terkini.
Supaya secara mandiri mereka bisa membuat keputusan yang lebih bijak, yang lebih bertanggung jawab, yang lebih apa sih namanya, yang lebih sesuai dengan kondisi keadaan pandemi di luar sana saat ini.
Bu Endang, sejak kemudian ini mencuat masalah data, dikomplain juga oleh beberapa provinsi ya.
Pak Ganjar juga Gubernur Jawa Tengah juga sempat komplain.
Jawa Barat juga demikian.
Sudah ada upaya perbaikan, Bu Endang?
Paling tidak dari pemerintah, Kemenkes atau mungkin dari Satgas?
Sudah Pak, jadi intinya saat ini pun timnya Corona Jateng sedang ada di Jakarta ini.
Bekerja di Pusdatin untuk proses integrasi.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat ini sudah bisa selesai.
Tapi intinya kami terus melakukan komunikasi ya ke daerah, koordinasi untuk baik itu vaskes, lab ya.
Dan juga dinas kesehatan untuk lebih aktif.
Dan tadi sudah disampaikan oleh Mbak Elita ya betapa pentingnya penyampaian informasi secara real time tadi.
Dan kemudian juga dari kami selalu melakukan pemantauan lagi ketat ya.
Dari laporan yang sudah dimasukkan dari daerah supaya tidak terjadi kesalahan-kesalahan lagi seperti beberapa hari yang lalu.
Dan kemudian juga rutin melakukan refreshing, monitoring, dan evaluasi teman-teman kabupaten kota dalam melakukan proses verifikasi data tersebut.
Karena ini merupakan salah satu hal yang sangat penting ya.
Kabupaten kota ini untuk Mbak kita ini ya, data yang awal yang harusnya kita peroleh secara real time tadi.
Kemudian juga kami akan memperbaiki juga dari tim Pusdatin akan memperbaiki juga fitur-fiturnya di dalam sistem ORICO TC 19.
Jadi misalnya dilengkapi dengan fitur alarm gitu apabila terjadi double entry.
Kemudian juga tentu saja kita mendorong daerah untuk adanya.
Tim data yang memang benar-benar kuat ya.
Sehingga tim tersebut menjadi bisa bekerja dengan baik secara maksimal.
Dan mungkin kalau apabila memang memerlukan tenaga relawan ya untuk rekrutmen data itu saya rasa juga bisa nanti dikomunikasikan dengan pemerintah daerah ataupun dengan Satgas di pusat.
Ini tuh, Pak.
Baik Bu Endang, tapi apakah Anda juga atau mungkin di teman-teman di Satgas atau di Kemenkes juga melihat bahwa ada daerah-daerah yang
Tidak memperbarui datanya. Ini tadi juga sempat disampaikan oleh Pak Diki.
Ya, betul. Kami bisa melihat seperti kemarin Papua ya.
Tapi itu tadi tetap aja kita lakukan komunikasi mengapa ini nol.
Tapi ternyata memang kalau sebagai contoh seperti Papua kemarin, memang ada tim datanya di sana.
Tetapi data yang dibutuhkan di dalam sistem all record ini adalah data benar-benar yang kita upayakan, data yang benar-benar valid.
Data itu adalah data individu pasien.
Dilengkapi dengan ada nama, ada umur, ya, ada alamat, ada domisilinya, ada NIK-nya.
Nah, itulah yang ternyata yang agak sedikit kami diperoleh ya oleh teman-teman kabupaten kota di Papua.
Sehingga datanya kemarin sempat agak terlambat ya, terlambat dalam penyampaian.
Tetapi bagaimanapun juga kita tadi ya upayakan ayo terus-terus apa itu namanya bisa mengupdate datanya dari tiap faskes tadi.
Supaya datanya ini benar-benar bisa real time dan nanti disampaikan oleh Mbak Elita juga ya.
Yang menjadi dilaporkan menjadi tabel rilis kuning itu adalah benar-benar angka yang memang benar-benar valid.
Yang bisa kita pertanggungjawabkan.
Apa sih Bu kendalanya? Mungkin ada informasi dari teman-teman mungkin yang ada di Papua dan daerah-daerah lain.
Kendala mereka ini apa? Tidak memperbarui, apakah masalah infrastruktur kah?
Atau jarak kah? Atau apa sebetulnya?
Mungkin ya sebetulnya kami terus menggali ya sebenarnya permasalahannya apa.
Tapi banyak sebetulnya ya, ada beberapa yang karena dari sisi SDM-nya mungkin ya.
Karena di sana mungkin SDM-nya juga sangat terbatas dari sisi kuantitasnya ya, jumlahnya.
Sehingga dalam melakukan updating data itu mereka juga perlu waktu.
Benar-benar bisa melakukan verifikasi juga kan data yang sudah ada di dalam.
Dalam laporan Oriko tersebut kan teman-teman dinas kabupaten kota akan memastikan benar nggak ini warganya dia.
Gitu ya, sehingga mereka perlu waktu ya untuk itu juga.
Tapi saya rasa ke depan kita terus akan mengupdate ya kompetensi dari SDM itu.
Oke, Pak Diki ada tambahan Pak, tapi sebenarnya begini ya Pak Diki.
Masalah data juga tidak hanya dihadapi oleh Indonesia.
Tapi negara negara lain juga sebetulnya agak kesulitan ini dengan mengupdate data ini.
Tapi yang jelas.
Negara yang tidak berhasil. Jadi negara yang tidak sukses mengendalikan pandemi, termasuk Amerika.
Itu ada masalah data. Amerika. Ya, ada masalah data.
Jadi ini tetapi pada negara yang katakanlah negara tetangga kita lah, jangan jauh-jauh.
Singapura, itu tertata rapi. Jadi yang diharapkan Mbak Elina tadi di tampilannya dashboardnya pemerintah itu ada.
Jadi termasuk ketika awal-awal begitu detail ya.
Siapa yang bukan data di pribadinya, tapi dari mulai usia, kemudian jenis kelamin, dari mana klasternya.
Semuanya itu begitu mudah sampai sehingga para, termasuk saya lagi bikin paper salah satunya dari situ.
Jadi artinya ini begitu pentingnya data dan saya ingin usul perbaikan ya untuk Mbak Endang.
Pertama, saya setuju perbaiki dari kabupaten kota. Karena di situlah sumber data kita.
Jadi definisinya diseragamkan. Ini yang harus dilakukan.
Kemudian juga diperhatikan masalah, saya khawatir masalah juga teknologi ya termasuk SDM dan segala macam.
Tentu ada masalah di situ. Namun yang paling sangat membantu sebetulnya kita itu sudah punya pengalaman di pandemi sebelumnya.
Misalnya HIV atau epidemi TB dan segala macam. Kita ini dibantu banget seperti civil society kayak Kawal COVID, Lapor COVID.
Nah, ini yang harus bisa ikut membantu nih.
Karena pemerintah sendiri nggak akan sanggup. Nggak akan sanggup.
Ini adalah pandemi, eskalasinya sudah di mana-mana. Kalau pemerintah mau jalan sendiri atas beberapa pertimbangan akan berbahaya.
Dan kita saya nyatakan dalam situasi yang semakin kritis.
Sehingga peran dari banyak sektor ini yang jelas-jelas sudah ada, civil society ini harus dilibatkan.
Dan terakhir adalah perlu sekali ada data yang sifatnya menjadi acuan secara nasional. Ya.
Kita kan sudah punya.
Itu yang tempatnya Mbak Endang tuh, yang surveillance itu ya.
Misalnya ada satu website yang jangan datanya itu seperti foto ditempel begitu.
Jadi data yang memang angka yang orang-orang daerah atau Mbak Elina atau lapor COVID itu bisa akses data XL-nya gitu.
Jadi bukan PDF ataupun data yang sulit diakses.
Karena kritik maupun perbaikan ini akan sangat penting untuk kebaikan kita bersama.
Itu secara umum, Mbak.
Silakan direspon, Bu Endang.
Ya, terima kasih Pak Diki masukannya.
Jadi memang ada ya web yang resmi ya untuk corona ini ya, infeksi emerging ya.
Memang di situ fitur fiturnya masih perlu ya mungkin kita perbaiki ya supaya lebih tadi ya.
Lebih memberikan informasi yang lebih update gitu ya.
Memang diperlukan oleh masyarakat.
Saya rasa itu masukan yang bagus.
Dan pasti akan kami perbaiki ya untuk bisa lebih bermanfaat buat masyarakat.
Oke, baik, Pak Diki.
Tapi begini Pak Diki, sebaiknya kita ini melihat kasus COVID ini apakah memang terpaku pada kasus harian kah?
Atau kita memang melihatnya harusnya 2 minggu ke belakang?
Ini kan yang juga publik juga harus tahu juga ya.
Kita bagaimana agar tidak kemudian merasa oh hari ini tambahnya sekian.
Ternyata itu adalah data yang lama atau kemudian bukan data real time.
Ini bagaimana sebaiknya Pak Diki?
Kami break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, tadi kita sudah bahas banyak dengan tiga narasumber ini terkait dengan sengkarut data.
Sudah juga kita diskusikan bagaimana kemudian solusinya dan seperti apa menyelesaikan masalah ini.
Tapi bicara soal data, Pak Diki, bagaimana sebaiknya kita membaca data ya?
Apakah data harian ataukah data 2 minggu yang lalu atau bagaimana?
Jadi ini yang harus dipahami bahwa harian ini jangan sampai meninabobokan kita.
Karena di mana pun, ya termasuk negara yang sekalibur Amerika.
Itu namanya kasus harian itu tidak bukan hari itu umumnya.
Sehingga pergerakan 7 hari ataupun pergerakan 2 minggu itu yang paling bagus.
Tapi dalam studi epidemiologi terakhir, saat ini untuk pandemi dengan karakteristik seperti COVID-19, lebih tepat diperhatikan test positivity rate.
Nah, itulah sebabnya saya sangat menghimbau, kebetulan nih ada lagi Mbak Endang.
Mohon setiap daerah itu ada nilai test positivity rate-nya.
Nanti Bu Elina tuh jadi seneng tuh.
Karena inilah salah satu yang menjadi.
Acuan pelonggaran-pelonggaran, acuan bagaimana kita melakukan performa dari program pengendalian di daerah.
Jadi ini yang sangat penting, Bang.
Jadi test positivity rate itu memiliki dua sinyal penting.
Pertama adalah itu transmisi ya, karena angka positif dia.
Kedua, performa testing.
Dan ini artinya juga performa bagaimana upaya pelandaian kurva.
Karena di situ dari testing ada tracing.
Ada juga nanti isolasi dan karantina.
Dan inilah yang harus ditampilkan setiap daerah.
Sehingga jangan sampai seperti Jawa Barat nih.
Tingkat hunian rumah sakitnya.
Ini adalah indikator akhir.
Artinya kita bobol di indikator awal.
Yang dari awal.
Dari yang saya sebutkan tadi April.
Itu masalah sinkronisasi data sudah saya ingatkan.
Ini data termasuk tes positivity rate di tiga provinsi besar.
Nih, saya ingatkan, 3 provinsi besar.
Jawa Timur, Jawa Tengah.
Itu tanda tanya besar.
Ini berbahaya, ini berbahaya sekali.
Makanya saya sampai mengusulkan kita harus punya opsi PSBB Pulau Jawa.
Karena tiga provinsi ini dalam situasi yang belum terkendali.
Itu indikasi pandemi yang tidak terkendali.
Bukan masalah itu tinggi lebih dari persen.
Tapi artinya tidak di-manage dengan baik.
Ini pesan yang sangat penting.
Pahit tapi harus diketahui.
Pahit tapi harus diketahui.
Nanti kita terakhir ke Bu Endang.
Mbak Elina dulu, ada tambahan Mbak Elina?
Sepakat dengan Pak Diki, kalau boleh usul Bu Endang.
Data testing setiap hari dari tiap daerah itu akan sangat membantu.
Kalau misalnya itu tiap daerah punya datanya dan itu disampaikan ke publik.
Karena ini saya kasih satu contoh.
Itu kan berarti tesnya tidak.
Pandeminya belum dalam fase terkendali.
Tapi sebenarnya penambahan kasus setiap hari di daerah itu sedikit.
Jadi paling berapa puluh gitu.
Tapi yang positif 30 dari 120 orang yang dites.
Jadi kalau kita punya data tesnya, kita punya data positivity rate-nya,
Kita tahu seberapa besar validitas dari data kasus harian yang disajikan ke publik.
Itu akan sangat membantu untuk terutama saya rasa untuk teman-teman di daerah ya.
Yang sekarang sedang menimbang-nimbang keputusan untuk apakah sekolah dibuka.
Kemudian libur akhir tahun itu aman untuk keluar, untuk berwisata.
Kalau misalnya berwisata ke daerah mana.
Mereka bisa melihat positivity rate dan data tes itu sebagai referensi selain daripada kasus harian.
Bu Endang, ada banyak masukan.
Berapa lama untuk
Memperbaiki ini semua, mengorkestrasi data agar ada sinkron ini.
Bu Endang, karena data menjadi acuan yang sangat penting untuk penanganan COVID-19.
Kalau kemudian masih carut marut, bagaimana kemudian penanganan COVID-19 di Indonesia?
Ya, jadi intinya kalau tadi saya mulai dari positivity rate ya.
Jadi memang itu memang sangat penting.
Saya setuju sekali.
Sehingga di dalam indikator yang ada di dalam KMK 413 tentang pengendalian COVID-19.
Itu juga sudah dicantumkan dan per minggu, memang benar.
Jadi indikator tersebut untuk kita menilai ya penularan ya, sehingga positive rate itu.
Kita nilai per minggu seperti apa positive rate-nya.
Kemudian kalau kita harapkan terjadi penurunan dalam 3 minggu terakhir ya.
Seperti itu yang tidak ada di dalam apa itu namanya indikator ya untuk pengendalian COVID-19.
yang ada di dalam knk empat tiga belas
Sedangkan untuk perbaikan data, tentu saja pasti dalam waktu cepat, Pak, kami akan berupaya terus untuk.
Segera sinkron dan data itu kita dorong, kita advokasi, kita sosialisasi kembali agar tadi ya.
Kabupaten kota ini bisa melakukan ya pelaporan data secara real time.
Karena sudah ada sistem informasinya, sudah aplikasinya, ya, sudah tersedia aplikasinya.
Hingga teman-teman ini melakukan pelaporan secara real time.
Ya pasti.
Kan ini pandemi ya, sehingga apa pun juga harus kita lakukan dengan cepat.
Oke, pihak pihak mana yang perlu diajak untuk berkoordinasi, Mbak Endang?
Ya tentu saja dengan Dinas Kesehatan Kabupaten Kota, Pak.
Itu untuk peran sistem Omikron.
Dan kemudian kalau tadi sudah disampaikan juga oleh Pak Diki.
Bagaimana kita harus bekerja sama dengan semuanya.
Itu sekali.
Bahkan saat ini untuk tracing.
Kita memang sudah mempunyai juga ya.
Aplikasinya Silacak itu.
Meskipun cara yang sekarang ini sudah berjalan.
Itu di 10 provinsi yang prioritas nasional di 51 kabupaten kota.
Itu untuk menilai Pak.
Jadi menilai berapa sebetulnya dari kasus confirm yang sudah dilakukan tracing.
Dan berapa alat yang ditemukan.
Itu ada dashboard sendiri untuk itu.
Untuk ini ya, untuk tracingnya.
Dan kemudian juga saat ini kami juga sudah bekerjasama dengan provider.
Untuk mengembangkan tracing secara digital ya.
Mudah-mudahan ini bisa segera di semua daerah.
Bisa memberikan informasi tepat dan penanganan ini bisa terkendali.
Saya terakhir deh ke Pak Diki, singkat saja Pak Diki.
Kita masih ada waktu, Pak.
Sudah terlambatkah atau bagaimana?
Anda cukup optimis bahwa segera kita akan punya sistem data yang lebih baik.
Meskipun tadi juga Mbak Ena sudah tengah berupaya agar ini agar lebih baik lagi sistem datanya.
Pertama, strategi komunikasi harus diperbaiki ya dari Satgas ya.
Jadi data ini kan memang sudah lama.
Jadi kalau diangkat lagi, yang paling penting itu diperbaiki ya.
Sebelum diangkat. Jadi masalah ini.
Karena ini jadi menimbulkan juga beberapa potensi ketidakpercayaan.
Apalagi mau ada vaksin, ada pilkada dan segala macam.
Kedua, saya ingin mengajak untuk mempersiapkan atau contingency plan ya.
PSBB pada wilayah-wilayah yang berpotensi sangat jelas dengan indikator akhir yang sudah muncul ini.
Dengan tingkat hunian rumah sakit dan juga kematian yang meningkat.
Ini harus disiapkan.
Jangan sampai ketika ternyata harus menarik rem istilahnya atau melakukan PSBB.
Itu tidak ada kesiapan secara lintas sektor dan lain sebagainya.
Itu akan sangat sangat berpengaruh.
Kemudian terakhir adalah sekali lagi masalah data ini sangat penting.
Sepenting kita mengendalikan, menentukan keberhasilan pengendalian pandemi ini.
Dan bukti bahwa sampai menjelang 10 bulan ini.
Gelombang pertama kita ini belum melandai.
Itu adalah adanya peran data yang tidak akurat ataupun tidak sinkron ini.
Jadi masalah inilah yang
Sudah juga dinyatakan jelas dalam rekomendasi dari intra action review-nya WHO.
Yang kemarin sudah dilaksanakan di tempat juga Bu Endang.
Ini yang harus diperbaiki, harus ditindaklanjuti.
Selain ada beberapa lagi follow up yang harus ditindaklanjuti dari action review aktivitas itu.
Dan inilah yang paling penting dan sekali lagi kalau tidak diperbaiki dalam waktu 3 bulan kita akan menghadapi masalah besar.
Ini yang kenapa 3 bulannya ya, ini yang kita belajar dari banyak negara-negara lain.
Dan kita tidak punya waktu lebih banyak lagi.
Dan inti lain lagi, Mbak Enang, masalah koordinasi tadi mohon dilibatkan civil society.
Mohon sampaikan pada pimpinan.
Karena kita belajar dari keberhasilan HIV dan juga program program lain.
Jadi tempat-tempat kayak lapor COVID, kawal COVID ini ataupun pandemic talk dan segala macam itu sangat-sangat berperan.
Setidaknya untuk berbagi dan memberikan kontribusi dalam membantu kabupaten kota. Ya.
Oke, kita berharap bahwa perbaikan data dapat segera dilakukan karena ini menjadi sangat penting.
Mudah-mudahan kurang dari 3 bulan sudah bisa lebih baik lagi ya Pak Diki.
Dan kita tidak lagi mendengar ada masalah data dan juga sengkarut data antara daerah dan juga di pusat.
Terima kasih banyak Pak Diki Budiman, Mbak Elina terima kasih banyak.
Bu Endang Murni Prasetyowati, terima kasih sudah berdiskusi bersama dengan kami pada malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi lainnya. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.